Pada intinya bukan cuma banjir yang menjadi dampak dari hujan deras kemarin.
Tapi juga tanah longsor hingga menyebabkan korban jiwa.
Suasana haru mengiringi proses penjemputan jenazah korban longsor di Kampung Tugu Utara, Bogor.
Yang terjadi pada Senin pagi di Puncak, Jawa Barat.
Sementara itu 3 orang dinyatakan hilang dan jalur kereta jurusan Bogor dan Sukabumi terputus.
Akibat longsoran tebing setinggi 30 meter di Kecamatan Cijeruk, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Isak tangis mengiringi penjemputan jenazah Lilis di Rumah Sakit Cimacan, Cianjur, Jawa Barat.
Lilis merupakan korban tewas yang tertimbun longsor di Kampung Tugu, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Korban sedang berada di dalam warung tempat dia berjualan di pinggir jalan raya Puncak bersama dua anaknya saat longsor.
Beruntung, dua anaknya hanya mengalami luka ringan.
Keluarga langsung membawa jenazah Lilis ke kampung halamannya di Desa Saguling, Bandung Barat.
Sementara, lintasan rel kereta di Stasiun Maseng, Kecamatan Cijeruk, Kabupaten Bogor, Jawa Barat,
Menggantung karena pondasi tebingnya ambrol.
Selain memutus lintasan kereta, longsor juga menimpa tiga rumah.
Akibatnya, dua warga terluka tertimpa material tembok rumah, sementara tiga warga lain diduga hilang.
Pasukan gabungan TNI Polri dan petugas SAR menerjunkan alat berat untuk mencari korban yang hilang tertimbun.
Selain medan terjal, kontur tanah persawahan.
Akibat kejadian ini, jadwal kereta jurusan Bogor Sukabumi untuk sementara ditiadakan.
Menurut pantauan tim Badan Penanggulangan Bencana Daerah, ada 6 titik di kawasan puncak yang longsor.
Namun, yang terparah berada di kawasan Riung Gunung, Kabupaten Bogor.
Karena jalur utama Puncak terputus, arus kendaraan dialihkan melalui jalur Ciawi Sukabumi dan Cileungsi Cariu.
Ya, langsung saja untuk mengetahui perkembangan terbaru terkait dengan longsor.
Yang terjadi di kawasan Riung Gunung ini.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Dea Yujian di Riung Gunung, Jawa Barat.
Kalau kita bicara soal apa yang dilakukan oleh tim gabungan.
Nampaknya Anda juga sudah siap dengan laporannya.
Tapi bagaimana dengan dampak utamanya arus lalu lintas di puncak pagi hari ini?
Ya, selamat pagi Daniar dan juga Alfian.
Memang benar sekali dengan terjadinya bencana longsor pada hari Senin kemarin 5 Februari 2000.
Memang ada dampak yang sangat besar begitu yang melanda daerah Jalan Puncak Raya Bogor ini.
Karena sejak kemarin, tepatnya sejak pagi hingga malam hari, bahkan sampai hari ini.
Diberlakukan penutupan jalan di sekitar Jalan Puncak Raya Bogor ini, khususnya di kawasan Riung Gunung ini sendiri.
Walaupun tampak di belakang saya, mungkin Anda dapat menyaksikan juga ada beberapa kendaraan kecil.
Seperti kendaraan bermotor roda 2 sudah bisa melewati, namun memang dibatasi begitu.
Mereka adalah penduduk sekitar yang akan melakukan aktivitas seperti biasa.
Namun bagi kendaraan roda 4 sendiri tidak diperbolehkan untuk melewati jalur ini hingga nantinya evakuasi dinyatakan selesai.
Dan Daniar dan juga Alfian, saat ini di belakang saya dapat Anda saksikan bahwa proses evakuasi yang dilakukan oleh tim gabungan sudah dimulai begitu.
Terlihat bahwa para anggota dari BPBD Kabupaten Bogor sedang melakukan.
Proses penurunan terpal begitu di bibir tebing, hal ini fungsinya adalah untuk agar material-material longsor tidak kembali turun dan dapat memulai evakuasi kembali.
Ada tiga target dalam operasi evakuasi kali ini yang dilakukan oleh tim gabungan antara lain.
Ini tadi sudah saya saksikan ada dari pihak BPBD Kabupaten Bogor, kemudian ada juga dari pihak kepolisian.
Ada juga dari pihak PMI, kemudian ada juga dari relawan-relawan lainnya, termasuk dari TNI juga.
Begitu, ini memang targetnya ada tiga. Yang pertama adalah membersihkan saluran parit yang ada di tepat di bawah bibir tebing.
Kemudian penurunan terpal dan juga tentunya evakuasi korban itu sendiri.
Tepatnya di tebing bagian bawah di seberang jalan dari bibir tebing tersebut.
Evakuasi akan segera dimulai dan indikasinya sendiri memang informasi dari satu korban selamat yang kemarin sudah dievakuasi.
Begitu atas nama Agus Suherman, dia adalah seorang pengendara angkutan umum.
Begitu informasi yang didapatkan dari Agus ini adalah menyatakan masih ada 3 pengendara motor lainnya yang masih belum terevakuasi begitu.
Di antaranya, di antara tiga tersebut ada satu perempuan yang mengendarai sepeda motor dengan dua sepeda motor.
Ya baik, terima kasih Dea Nayu atas informasinya. Nanti kami akan kembali bergabung bersama Anda untuk mendapatkan perkembangan selanjutnya.
Terkait dengan proses evakuasi dan juga upaya yang dilakukan oleh BPBD untuk menanggulangi agar longsoran ini tidak kembali terjadi.
Dan arus lalu lintas di sepanjang jalur Puncak Bogor ini bisa kembali dilalui.
Ya, itu dia yang paling pasti ya, dan berharap cuaca kabut tebal yang tadi kita bisa saksikan bersama dan juga hujan yang terus mengguyur wilayah puncak tidak.
Terlalu membatasi gerak-gerik dari tim evakuasi ya untuk bisa membersihkan material longsor secepat.
Dan juga jika memang ada korban yang masih terjebak di sana, mudah-mudahan kita bisa menginformasikan bahwa ketiganya masih dalam kondisi yang bisa diselamatkan ya.
Iya, benar sekali meskipun sudah beberapa jam gitu.